Diduga akibat kelebihan muatan, sebuah truk gandeng yang berisi kayu olahan terguling di Jalan Raya Antirogo, Jember.
Bodi truk yang menutupi badan jalan membuat arus lalu lintas sempat macet beberapa jam.
Truk gandeng bermuatan kayu olahan ini Rabu sore terguling di Jalan Raya Antirogo, Jember saat melakukan perjalanan menuju Banyuwangi.
Truk terguling setelah as roda belakang patah akibat kelebihan muatan.
Peristiwa kecelakaan ini berawal saat truk yang dikemudikan Hendro hendak melewati jalan tanjakan di jalur alternatif Jember Banyuwangi.
Namun karena tak kuat, truk akhirnya mundur dan kemudian terguling.
Akibat kecelakaan ini, jalur penghubung Jember Banyuwangi sempat lumpuh beberapa jam karena bodi truk menghalangi badan jalan.
Jalan berhasil dibuka kembali setelah bak truk dilepas dan ditarik menggunakan truk lainnya.
Syaiful Kusmandani, Jember.